Transaksi dengan menggunakan radio frequency identification ini atau alat yang menyerupai EDC.
Ini bisa teridentifikasi secara langsung berapa transaksi yang akan dilakukan.
Kemudian nomor kendaraan, serta terinput langsung melalui nozzle pengisiannya ini nanti.
Dan terbaca secara real time.
Model transaksi dan sistem pemantauan terbarukan ini disebut digitalisasi SPBU.
Terdengar kekinian ya?
Di Jawa Timur, dari 891 SPBU, 870 di antaranya sudah terdigitalisasi.
Secara nasional, sudah ada 5.518 SPBU digital.
Sistem digitalisasi SPBU ini digadang-gadang mampu meningkatkan manajemen penjualan bahan bakar minyak secara nasional.
Mampu mengidentifikasi stok dan penambahan isi tangki tanam secara otomatis di masing-masing SPBU.
Meminimalisir susut BBM atau yang akrab disebut tangki kencing.
Meningkatkan transaksi non tunai.
Dan mampu menyajikan pencatatan data pelanggan secara akurat.
Faktanya, Oktober 2021, sejumlah SPBU di Jawa Timur mengalami kekurangan stok bahan bakar solar.
Apakah ini artinya digitalisasi SPBU tidak efektif?
Arya Yusa Dwi Chandra, Section Head Communication PT Pertamina Patra Niaga Jatim Balinus mengungkapkan,
Keterlambatan solar di Jatim merupakan persoalan berbeda.
Karena memang dia adalah bahan bakar, jenis bahan bakar tertentu ya sesuai Perpres.
191 tahun 2014, di mana ada alokasi dan kuota di situ. Jadi walaupun sebenarnya di sistem
Kami terlihat bahwa oh nih SPBU-nya sudah mulai kekurangan solar segala macam. Tapi
Karena tadi ada alokasi dan kuota yang sudah ditetapkan oleh pemerintah, kami tidak bisa lagi misalnya.
Misalkan, oh menambah lagi nggak bisa nih karena sudah alokasinya sudah terbatas seperti itu. Nah, Rata-rata SPBU di Jatim menerima kuota solar antara 40 sampai 500 kiloliter per bulan.
Arya menegaskan, dengan sistem digitalisasi, masing-masing SPBU dapat memantau stok BBM melalui dashboard real time.
Sehingga antar SPBU dapat melakukan silang distribusi solar atas persetujuan Pertamina.
Dashboard di masing-masing ruang kontrol SPBU terhubung langsung dengan alat pengukur level digital.
Atau automatic tank gauge yang terpasang di tangki pendam.
Liter ya, 1.
Pasca pemesanan oleh SPBU, penyediaan BBM hingga pemberangkatan tangki yang biasanya butuh waktu 3 jam.
Saat ini mampu diselesaikan dalam waktu sekitar 40 menit.
Ketua DPC Himpunan Wiraswasta Minyak dan Gas Surabaya, Ismet Jauhari mengungkapkan,
Dengan sistem digital, anggotanya mudah melakukan pendataan konsumen dan kebutuhan BBM yang banyak dicari konsumen.
Namun, ia masih mengeluhkan kendala operasional digital di wilayah yang minim akses internet.
Jadi sebelum digitalisasi kita tidak tahu data produk di SPBU itu berapa persen yang produk itu laku.
Sekian persennya, yang produk yang ini sekian persen, yang ini sekian persen. Akhirnya dari itu kita tahu.
Di sisi lain, konsumen yang melakukan pembayaran non
Dengan sistem digital melalui aplikasi dapat keuntungan lebih.
Pertama, kita sangat terbantu ya, karena ada di beberapa jenis bahan bakar yang kita juga dapat potongan harga.
Kemudian yang kedua, kita bisa mencari lokasi SPBU terdekat.
2 tahun berjalan, hingga November 2021 masih ada sekitar 1.500 SPBU di Indonesia yang menanti penggunaan sistem digital ini.
Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.